Hah, kenapa gua takut sih?
Kan dia buta.
Bego banget sih gua.
Sekarang butuh apa lagi? Hah?
Kok rasanya masih pusing ya, Bu?
Malah makin menjadi-jadi pusingnya.
Terus ngerasain apa lagi?
Rasanya kayak melayang.
Tapi tadi saya sempat deg-degan loh.
Dari Rumah Sakit Harapan Baru.
Dia jenguk Juli.
Terus katanya dia tugas dari dokter yang selama ini menangani Juli.
Gawat juga ya.
Tapi untung aja sih, Mbak.
Dia sama Pak Ahmad percaya.
Waktu saya bilang si Juli tidur akibat pengaruh obat.
Baguslah kalau kayak gitu.
Jangan sampai mereka mengira yang macam-macam.
Beres, Mbak, beres.
Kita tinggal tunggu reaksi Juli.
Dalam beberapa hari reaksi obat itu akan bekerja, Mbak.
Jadi sebentar lagi si Milo nggak bakal mau ketemu sama dia lagi.
Dan si Juling itu bakal jauh-jauh deh dari kehidupan gue dan Milo.
Kalau sudah sampai ke tahap itu,
Lu tuh ya.
Lu belum apa-apa udah ngomongin duit aja.
Pelit banget sih.
Tuh abang kagak guna ini denger semuanya lagi.
Tua bangka gak guna ini denger semuanya lagi.
Tadi Papa tuh mau ke ruang makan.
Tiba-tiba Papa mendengar suara tertawa kamu itu keras sekali.
Ada kabar gembira apa sih?
Gimana Alia nggak seneng kan?
Dan juga.
Surat pernyataan bahwa sebagian dari saham akan kembali lagi kepada Papa, Mama, dan juga Milo.
Alia berhasil untuk mempengaruhi dan membujuk Diandra bahwa mama, papa, dan Milo itu.
Berhak memiliki saham terbesar dari perusahaan.
Jadi suatu saat nanti Alia yakin pasti saham itu akan kembalikan kepada kalian.
Kamu sanggup menyadarkan Diandra.
Ya, Alia hanya berdiri di posisi papa, mama, dan Milo aja sih.
Dan sebagai sahabatnya Diandra, Alia juga tahu caranya untuk melunakkan hati dia yang keras itu.
Kamu tahu sayang, Mama tuh bangga sekali sama kamu. Kamu tuh hebat.
Karena kamu bisa menyatukan dua keluarga ini, sayang.
Iya, itu kan udah menjadi kewajiban Alia.
Menantu kan Alia pengen memberi yang terbaik aja ke suami dan juga ke mertua.
Ya, lain kali Papa berharap tidak akan menyusahkan kamu lagi.
Ya iyalah, nggak mungkin kan kalau papa dan mama tinggal di sini terus-terusan.
Alia tuh senang banget kalau papa dan mama tuh tinggal di sini.
Alia nggak merasa direpotin kok.
Jangan pergi ya.
Alia udah menganggap papa sama mama tuh kayak orang tua Alia sendiri.
Kalau begitu, Papa dan Mama tetap akan tinggal di sini.

karena nggak ada langit juga
Sih.

Sebentar lagi kan jam makan siang.
Kalau belum dengar suara Julie.
Gue nggak bisa kerja.
Ya, mudah-mudahan Juli udah bangun.
Kenapa gua takut sih?
Kan dia buta.
Bego banget sih gue.
Ya, Mbak Juli.
Sekarang butuh apa lagi? Hah?
Rasanya masih pusing ya, Bu.
Malah makin menjadi-jadi pusingnya.
Terus ngerasain apa lagi?
Rasanya ringan terus.
Kayak bebas gitu, Bu.
Bagus-bagus kalau udah merasakan seperti itu.
Berarti Mbak Juli akan punya semangat hidup lagi, ya.
Oh, kalau pusing itu karena Mbak Juli belum makan.
Ini udah jam 12.
Yuk, kita makan sekarang ya.
Saya sampai lupa kalau saya masih buta.
Sampai kapan sih saya kayak gini, Bu?
Kata dokter sih ini cuma efek sementara.
Jangan mengasihani diri sendiri.
Mbak harus yakin kalau Mbak bisa sembuh, ya?
Saya makan di kamar aja deh, Bu.
Kok rasanya kalau
Kayak melayang gitu, Bu.
Ya udah, saya ambilin sebentar ya.
Besok juga lu udah nagih.
Kamu harus segera sembuh, Juli.
kamu harus segera sembuh juli
Karena kalau tidak, Bapak nggak yakin kamu bisa bangkit.
Kurang ajar. Masih berani dia datang ke sini lagi.
Harus dengan cara apa saya mengusir dia sih?
Eh.
Selamat siang, Pak Ahmad.
Dokter Ben. Padahal saya nggak telepon dokter.
Begini Pak Ahmad, kewajiban saya adalah untuk memantau setiap hari kesehatan dari pasien Julia Stella.
Dan tadi kebetulan saya baru dari rumah.
Pasien saya yang dekat sini. Jadi saya pikir sekalian aja saya mampir.
Maaf Pak, apakah kehadiran saya di sini mengganggu Bapak?
Kebetulan Juli sudah bangun.
Tadi saya melihat Milo.
Laki-laki yang harus bertanggung jawab atas penderitaan anak saya.
Maaf Pak, apakah saya bisa bertemu dengan pasien Julie Estella sekarang?
Tunggu, tunggu, tunggu. Kayaknya saya pernah dengar suara Anda ini.
Pak Ahmad. Pak Ahmad ternyata selera humornya tinggi juga, Pak ya.
Saya nggak bercanda.
Iya Pak, saya juga serius.
Maksud saya, wajah saya dan suara saya ini pasaran ya nasib, Pak.
Tawa kamu bahkan mengingatkan saya kepada seorang yang sangat saya benci.
Karena dia menyebabkan anak saya buta seperti sekarang ini.
Tapi apakah Pak Ahmad yakin bahwa Milo itu adalah yang salah?
Kenapa kamu belain dia?
Kamu kenal sama dia?
Enggak, Pak. Saya sama sekali nggak kenal dia.
Dan saya tidak tahu siapa yang bernama Milo itu.
Tadi saya melihat sekelebat Milo.
Tolong perketat penjagaan.
Saya yakin dia masih ada di sekitar sini.
Tuh kan, benar Milo.
Dia berusaha untuk menelpon Juli.
Selama dia masih sakit.
Apakah saya sudah bisa bertemu dengan pasien Julia Estella sekarang?
Gak aktif dari tadi.
Gila ya, mau ngajak suami makan siang aja susahnya setengah mati.
Aku tahu kamu di mana sekarang.
Aku tahu persis.
Setiap kali kamu mengabaikan aku kayak gini,
Si Juling itu yang bakal menanggung semua akibatnya.
lalu enggak siapin semuanya ya

Kamu ikut sama aku wawancara untuk profil seleb.
juli ada tamu untuk kamu
suruh rosevida sedang memperkenalkan said
Kamu. Milo?
sudah itu tiba tiba